Aku ikut Idol. Emang gongnya itu aku pengen ikut Idol.
Ikut Idol udah nggak ada lagi lomba-lomba, stop gitu, berkarir gitu.
Tapi untuk sekarang dipikir-pikir sih keren sih.
Karena kan idol aku tuh bisa dibilang season aku tuh season yang berbahaya.
Season yang sangar-sangar semua suaranya, berteknik dan punya ciri khas masing-masing gitu.
Karena gini, kadang kan kita rindu seseorang kita nggak nentu ya.
Maksudnya lagi kangen rumah, lagi kangen orang tua, maksudnya lagi kangen teman.
Aku rindunya saat itu gitu loh. Aku bad moodnya saat itu dan aku justru butuhnya kalian saat itu.
Tapi aku nggak punya alat untuk komunikasi sama kalian gitu.
Harus nunggu 5 hari lagi atau harus nunggu hari Sabtu baru bisa gitu.
Sedangkan momen yang aku bad mood kan udah basi itu seringan kayak gitu.
Gitu. Jadi sering sekamar, jadi sering tidur bareng, dan Lily tuh selalu manja banget ke aku.
Apa-apa minta dianterin kali ini, apa-apa kali ini.
Kalau waktu kita satu tempat tidur, jadi kayak yang benar-benar ade banget itu, benar-benar bisa dilupain. Waktu idol.
Nova ingat banget pas dia masih sakit.
Terus suaranya sempat hilang dan kayak sebelum on air dia tuh kayak benar-benar istirahat.
Terus agak panik juga kan waktu tampil.
Tapi pas dia tampil, kita semua tuh di belakang panggung kayak, ini yakin sakit nih.
Soalnya apa ya, kayak luar biasa gitu.
Penampilannya juga maksimal, terus juri-juri juga pada standing ovation.

sebenernya dia luar biasa whole land ini

aku dah tentunya udah pengen nurut dong
Kangen dia bersekolah.
Itu dia cerita maksudnya.
Yang kayak aku kangen kali loh pengen sekolah gitu.
Pengen ketemu teman-teman.
Kangen sama Igi.
Dia tuh jadi sempat ketakutan. Jadi aku beda kamar sama dia.
Dia terus ketakutan karena ada orang kesurupan.
Terus dia di kamar aku minta buat nginep.
Di kamarku, karena dia ketok ya bener, dia kayak yang.
Berani, gak berani gitu. Akhirnya dia nginep di kamarku deh.
Ya, intinya aku balik lagi ke.
Mimpi aku awalnya emang dari dulu kan pengen ikut Idol.
Apa pun resikonya harus diterima gitu loh.
Mau suka mau nggak suka itu kan pilihan orang.
Yang penting kita sih udah melakukan yang terbaik.
Itu kan sudah diatur sama Tuhan gitu.
Jadi emang aku lebih mempersiapkan mental.
Pikiran, jiwa, raga untuk menerima apa pun yang terjadi.
Jadi aku nggak terlalu ambil pusing apa yang
Orang-orang tidak suka, justru aku harus memfokuskan diri aku sama.
Orang-orang yang suka sama aku, orang-orang yang bisa buat aku bahagia.
Hati ini terbius syahdu asmaramu, namamu melintang di hatiku.
Kemilau gemintang di hatiku. Senyum.
Oh, kasih, hiasi bingkai asmaraku. Kau menjadi bintang di hatiku, gemilang gemintang di hatiku.
Target aku bukan menjadi juara.
Tapi karena Tuhan kasih lebih, ya artinya aku harus bener-bener bersyukur.
Aku tuh kalau gereja, aku pakai makeup umur 5 tahun.
Lipstick aku harus merah, harus merah.
Suka tampil gitu, anaknya suka nyari.
Jadi bahan lirikan aku suka gitu.
Dari tampilan dia selalu rapi.
Kalau kecil pun dia udah pakai lipstick gitulah.
Mungkin itu adalah sebuah panggilan.
Panggilan jiwa, naluri lah.
Bisa dikatakan naluri dia pengen tampil bagus kali ya.
Kita beli, pokoknya ke mana-mana harus beli kaset.
Kita keluar, kalau dulu kan ada itu kaset-kaset yang masih murah-murahan.
Beli, tak pasangin ke dia.
Pokoknya semua lagu anak-anak itu kita beliin.
Tujuannya adalah supaya dia punya kesibukan di rumah itu dengan menyanyi.